Inilah aksi seorang pencuri ketika mengambil sebuah ponsel milik pasien.
Di sebuah kamar rawat inap Rumah Sakit Dr. Kariadi Semarang pada Minggu 24 Juli lalu.
3 hari berselang, polisi mendapat informasi bila ada mayat seorang pria tanpa identitas.
Masuk kamar jenazah Rumah Sakit Haryadi pada Rabu 27 Juli.
Dengan ciri wajah mirip pelaku pencuri ponsel yang terekam kamera pengawas.
Hasil visum sementara menyebut jika mayat tersebut penuh dengan luka akibat tindak kekerasan.
Polisi langsung menyelidiki kasus ini hingga akhirnya didapati bukti aksi penganiayaan.
Yang dilakukan 11 petugas keamanan rumah sakit kepada korban.
Polisi menjerat seluruh tersangka menggunakan pasal 170 KUHP.
Dengan ancaman penjara maksimal 7 tahun.
Setelah kita lakukan pemeriksaan.
Kemudian kita duga ditemukan adanya tanda-tanda kekerasan.
Oleh karenanya akhirnya ditindaklanjuti dengan dilakukan penyelidikan dari unit Resmob Polrestabes Semarang.
Di hadapan polisi, seorang tersangka beralasan tega menganiaya korban.
Karena tidak kooperatif saat diperiksa setelah ditangkap karena mencuri ponsel milik pasien.
Karena pelakunya tidak kooperatif.
Ditanya diem saja, makanya teman-teman tuh emosi.
Kasus penganiayaan juga dialami seorang perempuan di Desa Cisayong, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Ia terluka di bagian tangan.
Akibat terkena sabetan senjata tajam seorang maling pada Senin dini hari.
Korban dilukai akibat memergoki perbuatan pelaku yang sedang membongkar lemari di dalam rumahnya.
usai menangkap penyelidikan
Usai melukai korban, pelaku langsung kabur melalui jendela.
Sembari membawa uang 1 juta rupiah yang ia dapat dari dalam lemari.
Suami korban yang baru tiba dari berbelanja di pasar lantas membawa korban ke rumah sakit.
Kasus pencurian dengan kekerasan ini sedang ditangani Satuan Reserse Kriminal Polres Tasikmalaya Kota.
Tim Liputan CNN Indonesia.